Terkait kasus Videotron yang menayangkan video asusila, Kabareskrim Polri Komjen Pol Ari Dono menilai ada unsur kesengajaan dalam pemutaran video tersebut.
Polisi juga sudah memeriksa 9 orang saksi terkait penayangan video yang tak senonoh dan tayang pada layar iklan di jalan raya.
Polisi masih menelusuri siapa orang yang menayangkan video itu.
Jadi sementara kita masih telusuri ya, siapa itu pelakunya.
Kalau dari unsur kesengajaan pasti ada. Ya, pasti ada.
Sebenarnya semua juga pasti ada proteksinya.
Semua ada proteksinya, tapi ya namanya juga hacker pasti berupaya bagaimana untuk mencoba menembus hasil temuannya.
Itu yang memang harus kita juga update terus ahli-ahli yang untuk memproteksi dunia dari cyber.
Jumat lalu sejumlah pengendara di Jalan Prapanca Raya Jakarta Selatan dikejutkan dengan papan Videotron yang biasanya menayangkan konten iklan layanan justru berubah menjadi video porno.
Kejadian ini langsung dilaporkan salah seorang pengendara yang tengah melintas ke polisi yang sedang berjaga.
Kepala Seksi Operasi Satuan Polisi Pamong Praja Jakarta Selatan mengaku masih menunggu perwakilan dari pemerintah provinsi.
Pihaknya berencana memanggil pemilik Videotron untuk dimintai keterangan.
Untuk sementara, papan reklame akan dicopot terlebih dahulu.
Kepolisian daerah Metro Jaya Sabtu kemarin memeriksa sejumlah saksi.
Dan admin dari perusahaan pemilik Videotron.
Penyidik juga sudah mengamankan barang bukti berupa 6 unit komputer atau CPU.
Milik perusahaan pemegang kendali Videotron.
Dan sejumlah telepon genggam milik operator Videotron.
Kepolisian akan meminta bantuan sejumlah ahli.
Untuk mencari penyebab munculnya tayangan video porno itu.